Kami sampaikan kembali dengan gempa dengan magnitude 6,4 terjadi di Daerah Istimewa Yogyakarta Jumat malam.
Sekitar satu jam yang lalu pada pukul 20 atau 19.57 waktu Indonesia Barat.
Dan ini juga dirasakan warga Blitar, Jawa Timur.
Warga berhamburan keluar rumah karena panik.
Ketenangan warga Plosokerep, Kota Blitar, Jawa Timur buyar karena guncangan gempa.
Dengan magnitudo 6,4 di Yogyakarta Jumat malam.
Warga berhamburan keluar rumah karena kerasnya guncangan dan membuat warga panik.
Warga khawatir terjadi kerusakan di dalam rumah.
Warga Blitar bernama Handi mengaku guncangan gempa terasa dua kali. Lah nggih.
Guncangan pertama membuatnya kaget, yang kedua terasa hingga menggetarkan seluruh perabotan rumah dan barang lainnya. Nggih. Eh?
Warga Blitar yang lain merasakan guncangan gempa cukup keras, namun belum ada laporan kerusakan.
BPBD Kota Blitar masih mengecek kerusakan akibat gempa ini.
Pertamanya belum begitu ini terasa, habis gitu yang keduanya langsung kerasa sekali.
Kita langsung lari keluar, ya untuk supaya aman aja gitu.
Sempat panik ya?
Pak, lumayan lama. Apa goncangannya kira-kira ada berapa?
Sekitar setengah menit lah.